Ya, dan untuk mengetahui lebih lanjut terkait cuaca ekstrim di Indonesia, saat ini kita sudah terhubung dengan Fachri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Selamat petang Pak Fahri, bisa mendengar suara kami Pak?
Iya, bisa. Selamat petang, Mbak Farani. Ya.
Pak Fahri, ini sudah memasuki hujan begitu khususnya di wilayah Jabodetabek.
Ini Pak, bagaimana proyeksi cuaca ekstrim di Indonesia, khususnya di wilayah Jabodetabek?
Ya, pertama mungkin yang perlu kami sampaikan bahwa khusus untuk Jabodetabek ya, DKI Jakarta, saat ini kita belum memasuki musim penghujan.
Jadi yang saat ini kita berada di periode peralihan dari musim kemarau ke musim penghujan, ya kan?
Jadi hujan yang terjadi dalam beberapa hari terakhir ini merupakan pola pola hujan yang memang umum terjadi di periode peralihan musim dari musim kemarau.

Mengenai potensinya memang sampai dengan 3 hari ke depan masih ada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat seperti itu.
Oke, lalu Pak Fahri, wilayah mana saja yang paling berpotensi mengalami curah hujan yang tinggi, Pak, saat ini?
Ya, untuk Jabodetabek umumnya hampir merata sebenarnya Mbak ya.
Tapi intensitas yang lebih tinggi itu cenderung di selatan ya, Bogor, Depok, kemudian Jakarta Selatan.
Timur itu juga relatif lebih tinggi. Tapi sebaran hujannya relatif merata, hampir di seluruh wilayah Jabodetabek.
Oke, Pak Fahri, tadi Anda katakan wilayah Jabodetabek khususnya ini masih memasuki masa peralihan begitu dan belum memasuki musim hujan.
Kapan musim penghujannya Pak berarti?
Ya, untuk Jabodetabek, DKI Jakarta ya. Jadi gini, BMKG membuat namanya zona musim.
Di seluruh Indonesia ada 342 zona musim. Tiap zona itu punya karakteristiknya sendiri-sendiri.
Punya awal musimnya sendiri-sendiri.
Nah, untuk Jabodetabek, DKI Jakarta gitu ya, zona musimnya pada umumnya musim hujan itu dimulai antara akhir Oktober hingga awal November nanti.
Dan biasanya selesainya kapan tuh, Pak?
Akhir musim hujan kita perkirakan itu di sekitar bulan April nanti ya Pak ya.
Dan puncaknya, puncak musim hujannya sekitar Januari nanti.
Oke, berarti mulai dari sekarang begitu hingga Oktober begitu, akhir Oktober untuk menuju ke musim penghujan.
Seberapa banyak, Pak, potensi yang kemungkinan terjadi cuaca ekstrim di antara rentang waktu yang saat itu, Pak?
Ya, yang perlu kita waspadai di periode peralihan ini adalah bahwa pola hujannya itu intensitasnya deras, sedang hingga lebat ya.
Tapi durasinya pendek.
2-3 jam gitu terjadi.
Nah, ini yang perlu kita waspadai.
Dan umumnya terjadi siang sore hingga malam hari.
Nah, selain itu di periode peralihan ini yang perlu kita waspadai juga adalah angin kencang ya, puting beliung.
Itu juga perlu kita waspadai.
Ini yang memang umum terjadi di periode peralihan musim.
Ini sampai dengan nanti sekitar pertengahan Oktober masih ada potensi.
Terima kasih Bapak Fahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi.
Publik BMKG sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.